Nggak ada pantas.
Maaf, Kang Bagja.
Kang Wawan masih di sini.
Jagain rumah Kang Bagja.
Akang tadi udah jelasin sama Nini.
Kang Wawan teh.
Gak di sini ya?
Sudah nggak di sini.
Kan tadi juga Akang udah jelasin.
Kalau mau ketemu Kang Wawan teh.
Harus nemuin Kang Bagja dulu ya.
Ini kan udah malam.
Dilihat sama tetangga.
terima kasih ms b quit
Salam.
Min, Akang masuk dulu ya. Soalnya masih ada yang dikerjain.
Iya, Kang. Silahkan.
Si Kang Bagja teh tambah ganteng.
Min, udah malam.
Tin.
Udah hampir jam 10 malam.
Oh ya, Tin.
Besok hadiahnya dipakai ya.
jangan diam diam lagi tuh ketiba kak
Mari, Tin. Iya.
Usaha sih boleh usaha.
Tapi gak gitu juga keles.

Assalamualaikum, Centin.
Penampilannya.
Waalaikumsalam. Nah, dulu, iya, tuh rumah ide. Nyampe di rumah.
Sampai di rumah sayang.
Iya, sampai tuh.
Ronaldo, papi mah keterlaluan tuh.
Gak ada pantas-pantasnya dipanggil papi.
Kamu masih sakit?
Makin parah, Pak.
Gak bisa masuk, tiap makan keluar lagi.
Kamu tuh harus makan, Idan.
Sudah 2 hari kamu belum juga makan.
Ini mah baru saja dicuci.
Si Idan ini keterlaluan.
Buaya mau dikadali.
masih yang keluar sebentar ya mak
mau ke mana dia